Sambil kita menunggu Festival Lampion di Candi Borobudur akan dilepaskan.
Lampion, kita lihat juga tadi meditasi sudah dilakukan, juga peringatan Purnamasidi juga sudah berlangsung pukul 25.
Nah, kalau kita lihat sekarang yang ada di gambar, api di depan itu api Mrapen ya, api abadi Mrapen.
Yang sepanjang kegiatan Waisak kita selalu angkat itu menjadi satu simbol juga.
Yang bisa juga perpaduan dari alam Nusantara, yang mana ini kan satu keajaiban ya.
Di alam yang disediakan, di mana api itu kan sepanjang tahun tidak pernah padam.
Jadi tradisi dari perayaan Waisak juga memanfaatkan atau menyelaraskan kegiatan budaya dengan alam itu.
Agar bisa kita gunakan di momen-momen Waisak ini juga.
Dan maknanya apa, Mas, dengan api abadi Mrapen ini yang tidak pernah padam, esensinya yang ingin disampaikan?
Api dalam tradisi Buddhisme juga memang melambangkan sebuah semangat ya.
Bahwa kalau memang kita nih hidup tanpa api kan memang api ini kan bisa membawa satu kehangatan, membawa satu bara perjuangan.
Dan setiap manusia kan rohnya sendiri kan dianggap juga api ya.
Bahwa kalau dalam diri kita tidak ada api, tentu suhu kita nggak ada.
Inilah sebenarnya suatu filosofi yang sangat kental, sering dibawa dalam, bukan hanya dalam satu tradisi keagamaan, tapi dalam satu kehidupan kita ya.
Dan terkait dengan peringatan.
Waisak sendiri itu sama dengan kegiatan yang kita adakan biasa di tempat ibadah di agama Buddha, di wihara misalkan.
Sebelum kita melakukan prosesi dimulai satu kegiatan acara keagamaan, kita juga biasa menyalakan lampu lilin.
Itu lampu penerangan yang menjadi simbol selain semangat juga simbol pencerahan.
Dari tempat gelap menjadi tempat yang ada nuansa terang di situ.
Nah, inilah diharapkan bahwa ajaran Dharma melalui tingkah laku dan ucapan kita juga bisa memberi keterangan.
Baik kita sebagai pelaku maupun kepada makhluk yang lain.
Ya, dan mengutip quote Buddha juga bahwa kasih sayang adalah cahaya dan kita harus menjadi cahaya bagi diri sendiri ya. Iya, betul.
Itu yang harus sama-sama diingat dalam peringatan Waisak.
Dan tadi menyambung pertanyaan saya sebelumnya, Mas Kevin, setiap peringatan Trisuci Waisak kita harus mengingat bagaimana tiga peristiwa penting.
Saya ulang di kegiatan yang pertama itu adalah di bulan Waisak.
Di bulan yang sama, itu momen di mana seorang pangeran, yang mana kan tradisi Buddhis ini kan meyakini satu kehidupan yang sudah berlangsung berkali-kali.
Nah, pangeran ini yang lahir ini membawa karma baik yang sudah dia timbun berkali-kali dalam kehidupan lampau.
Dan diyakini pangeran ini membawa sebuah karma baik yang menuntun dia menjadi seorang calon Buddha.
Nah, jadi istilahnya kalau kita ibaratkan seperti saldo bank.
Kita ini sudah punya saldo yang sangat besar.
Menabung kebaikan yang luar biasa besar di kehidupan-kehidupan lampau beliau.
Sehingga mengkondisikan beliau ini lahir di tempat, saat, dan waktu yang sangat tepat.
Maka kenapa di tempat yang tepat? Yaitu dia lahir di sebuah kerajaan.
Di saat yang tepat ketika beliau menjadi seorang pangeran.

Dengan segala karma baik yang membawa dia ini, dia punya segalanya tadi.
Dia punya kuasa, dia punya harta, dia punya kepandaian, kepiawaian.
Saat itu sebagai seorang pangeran, dia juga tidak perlu pergi bersekolah seperti siswa yang lain.
Guru-guru semua ahli militer, ahli sosial, ahli budaya.
Itu datang ke tempatnya, kerajaannya untuk mengajar.
Dan dia bisa menyerap semua ilmu itu lebih pandai daripada gurunya.
Pangeran Siddhartha itu membawa berkah bukan hanya tadi kepada dirinya,
Kepada kerajaannya, bahkan dipercaya kepada semua makhluk.
Nah, karena dia pengkondisian sebagai seorang pangeran ini menjadi sempurna sebagai calon seorang Buddha. Oke.
Nah, beliau diramalkan kalau dia tetap hidup dalam kondisi duniawi.
Dia akan menjadi raja di raja, seperti kaisar gitu. Ya.
Nah, tetapi dia juga punya pilihan yang lain.
Kalau beliau bisa memperjuangkan melalui jalur petapa.
Maka dia akan menjadi raja di raja tetapi dalam dimensi yang berbeda.
Gitu. Ya, oke. Nah, inilah ramalan yang ketika dia lahir ada seorang petapa Atisa namanya.
Yang melamarkan dikatakan itu kepada raja seperti itu.
Sebelum kita lihat lagi atau kita sama-sama bercerita lagi soal dua makna lainnya ya.
Atau dua peringatan penting dari peringatan Waisak.
Saya akan terlebih dahulu menuju ke Candi Borobudur.
Triksi, bagaimana di sana? Apa saja yang saat ini prosesi berlangsung?
Jelang pelepasan lampion, Festival Lampion yang kita nantikan, Trixie.
Ya, Friska, saat ini mungkin kalau terdengar dari layar kaca atau di studio,
Saat ini sudah memasuki prosesi meditasi.
Tadi sudah ada tuntunan meditasi yang juga diingatkan terkait dengan kebajikan.
Kebaikan, bagaimana untuk menahan diri dan juga berbuat amal begitu ya.
Untuk sesama manusia maupun juga makhluk hidup lainnya.
Nah, saat ini memasuki proses meditasi.
Kalau misalnya bisa kami gambarkan suasananya ini berlangsung dengan hikmat, Friska.
Meski sebenarnya saat ini kembali turun hujan sedikit.
Tapi ada beberapa umat yang memang tidak ada di dalam altar.
Ataupun juga di zona utama lapangan.
Ini ada umat-umat yang juga ikut bermeditasi.
Maupun juga berdoa dari pinggir-pinggir yang ada di kanan kiri saya.
Jadi memang hujan yang turun ini tidak menyurutkan semangat mereka.
Nah, seiring dengan meditasi yang dilakukan saat ini,
Memang di lapangan Marga Utama pemasangan lampion sudah dimulai persiapannya.
Dan juga sudah mulai dinyalakan api maupun juga persiapan untuk melepaskan lampion.
Kalau tadi ada meditasi dan juga doa dan harapan yang dituliskan di lampion.
Saat ini nampaknya sudah bersiap dan juga peserta-peserta yang memang sudah bersiap.
Untuk bisa memanjatkan doa dan harapan mereka.
Ini kita akan lihat bersama-sama bagaimana prosesi pelepasan lampion.
Yang juga menggambarkan harapan, doa, dan juga tadi kalau misalnya kami berbincang ini terkait lampion.
Itu juga menggambarkan bagaimana api yang dikobarkan ini seperti semangat.
Seperti api yang membara ini, bagaimana semangat dari umat Buddha.
Maupun juga dari peserta-peserta.
Yang lainnya juga bisa ikut merasakan bagaimana untuk membawa.
Ataupun juga mengamalkan kebajikan dan juga perbuatan baik ini harus dilakukan dengan penuh semangat.
Karena kalau tidak ada semangat, tentu tidak ada perbuatan-perbuatan yang dilakukan.
Ataupun juga tindakan-tindakan yang dilakukan.
Nah, Friska, kalau misalnya tadi saya sempat mengatakan di sini di zona 1 di tempat kami melaporkan.
Ada sekitar 5.000 umat Buddha, lalu kemudian juga ada 200 lebih para biku.
Berkaitan di tempat ini yang ikut, lalu kemudian ada 120 yang ada di depan altar.
Nah, untuk di lapangan Mambini, ini ada sekitar 3.000 peserta yang sudah mendaftar.
Karena memang dari sesi 1 dan juga 2 ini mereka sama-sama antusias untuk bisa mengikuti rangkaian Waisak.
Nah, kalau misalnya sekarang Friska sudah ada yang dilepaskan, ada 2.000 lebih lampion yang sudah dilepaskan.
Doa, ucapan bahagia maupun juga harapan ini sudah dipanjatkan kepada Yang Maha Kuasa.
Kita lihat Mas Kevin, tampaknya lampion sudah mulai diterbangkan tadi ya.
Bisa dijelaskan bagaimana ramainya sekaligus juga khidmatnya ya prosesi pelepasan lampion ini? Iya. Betul. Betul.
Saya beruntung ya, beberapa saat sempat merasakan kegiatan pelepasan lampion ini.
Ini memang suatu nuansa yang sangat berkesan.
Dan sangat layak ya bagi teman-teman, baik yang beragama Buddha maupun yang tidak, jika berkesempatan.
Itu bisa hadir yang merasakan nuansa apa? Nuansa hikmatnya ya, bagaimana sebuah doa itu dilepas.
Jadi ini simbol yang kita bisa katakan adalah doa, harapan, harapan baik ya.
Dan kalau kita bicara cara kerjanya sendiri kan sebenarnya sederhana ya, cara kerja fisikanya.
Ketika ada api yang berkobar.
Karena ada udara di dalam, dia memberi dorongan ke atas.
Sehingga ruang vakum di atas ini menarik atau mendorong ada tekanan ke atas sehingga dia bisa terbang secara alami.
Dan kalau nanti apinya padam, dia akan turun secara alami pula gitu.
Sebenarnya kalau secara tradisi ini sudah diselenggarakan sekian ratus tahun.
Dan kejadian-kejadian yang tidak diinginkan sebenarnya secara kuantitasnya juga bisa dikendalikan.
Saya rasa ini sangat baik sekali ya.
Sebuah kegiatan yang bisa kita lihat ya.
Dan saya ketika melaksanakan juga kegiatan ini.
Bayangkan ketika prosesnya, kita ini tadi kan dalam mengikuti sebuah proses doa, meditasi.
Meditasi ya, ada ketenangan dulu di situ.
Dan lalu kita mencurahkan harapan dan doa kita.
Dan dituntun oleh para biku sangha ini juga jangan egois.
Jangan untuk mendoakan diri sendiri, tapi juga doa untuk alam semesta.
Doa untuk alam, doa untuk Indonesia.
Dan lihat, bayangkan ya, ini kan seperti kita melihat bintang-bintang ya.
Mas Kevin juga bisa lihat ya, bagaimana raut bahagia dari para umat yang hadir di Candi Borobudur.
Setelah tadi sama-sama berdoa.
Lalu doa-doa harapan itu dilangitkan. Ya.
Jadi kita lihat rautnya sangat bahagia.
Ya, ada harapan bahwa semakin dekat ke langit, semakin dikabulkan juga.
Dalam setiap tradisi keyakinan kan tentu ada dukungan-dukungan simbol.
Yang mana kali ini simbolnya ya berupa pelepasan lampion yang mengarah ke langit ya.
Yang juga menghiasi ya.
Kita bisa lihat langit malam itu menjadi begitu indah.
Kita bisa lihat dan bagaimana kita bisa merasakan bahwa doa kita bisa keangkat gitu.
Dan ketika nanti mereka sebelum menerbangkan itu mereka tuh menuliskan gitu loh, Mbak.
Ada doa yang dituliskan tuh yang ada stiker-stiker tuh.
Ada stiker yang tertempel di sana, itu adalah bentuk doa-doa. Ya.
Doa harapan, ada yang minta kesembuhan buat orang tuanya.
Ada juga doa yang untuk perdamaian di tempat lain yang sedang berperang saat ini. Iya. Ya.
Jadi inilah yang menjadi, kita bisa lihat tadi.
Wajah pelakunya yang tadi Mbak Friska katakan.
Kita lihat bagaimana kebahagiaan mereka dalam berbagi, berdoa, berharapan gitu.
Bisa kita katakan bahwa momen ini juga sekaligus pencerahan, kesadaran untuk menemukan cahaya tadi ya Mas ya.
Dan juga jalan kehidupan dari apa yang dialami ada harapan.
Kesembuhan, kesehatan, kesuksesan, dan sebagainya ya.
Tapi yang jelas dari prosesi Festival Lampion ini tidak hanya umat Buddha yang menanti.
Karena kita tahu pengunjung juga berbagai kalangan datang di sana. Bagaimana Mas Kevin melihat semangat keberagaman?
Sama-sama untuk damai untuk semesta.
Jadi saya menyambut baik ya kegiatan yang diselenggarakan di Candi Borobudur ini bukan hanya membawa kedamaian, rasa bahagia bagi umat.
Melakukan ritual di sana, tetapi kita menyaksikan bagaimana terciptanya kebersamaan.
Ya, kemudian kebermanfaatan bagi para pelaku ekonomi di sana.
Yang jelas tempat makan, rumah makan di sana akan penuh.
Kemudian para pelaku ekonomi kreatif di lokal juga kain, penjual kain, penjual makanan, penjual atau penyedia.
Lalu ada juga tempat orang-orang ojek ya, tempat parkir.
Dan ini tentu kita harapan kita di sana tuh, Mbak. Ya.
Bahwa memang event akbar ini memberi manfaat secara langsung ataupun tidak langsung kepada banyak pihak.
Dan seperti kita tahu bahwa Festival Lampion ini dilakukan di beberapa titik ya di Candi Borobudur.
Secara bergantian, di situ ada doa juga.
Saya melihat tampaknya itu Duta Besar Palestina kalau saya lihat di gambar.
Nah, jadi ini bagaimana?
Semua doa ini dilangitkan, semangat perdamaian itu di apa ya, kita katakan dikirimkan melalui lampion ini.
Tapi Mas Kevin bisa diceritakan lebih banyak nggak sih?
Apalagi yang ada di sana pasti kan merasakan lebih khidmat lagi bagaimana atmosfernya.
Mas Kevin bisa diceritakan prosesi ini bagaimana yang terasa di sana?
Ya, bagi kita pelaku seperti yang tadi saya sampaikan.
Magical moment ini itu juga ditangkap oleh banyak para konten kreator loh, Mbak.
Mulai dari fotografer profesional, teman-teman apa namanya insan pers ya.
Saya ingat beberapa foto ketika prosesi lampion yang dilepas itu menjadi viral.
Itu bukan hanya di Indonesia.
Karena sekarang udah sosial media, di dunia sosial media banyak fotografer-fotografer asing juga mengambil momen ini.
Dan ini tentu menjadi citra yang sangat baik buat Indonesia bisa menyelenggarakan event yang tadi saya katakan momennya itu magical moment.
Ya, bicara soal magical moment ini kita lihat di situ ada tulisannya Indonesia Inner Peace, itu yang diharapkan. Iya.
Inner peace dari peringatan Waisak.
Tapi bicara soal bagaimana atmosfer di sana, saya mau tanya lagi rekan saya, Valencia Trixie.
Triksi, saya membayangkan kalau jadi Anda ada di Candi Borobudur melihat ribuan lampion diterbangkan.
Pasti goosebumps, saya akan merinding dan juga terkesima.
Trixie bisa ceritakan bagaimana magical momennya melihat lampion, festival lampion diterbangkan di Candi Borobudur, Trixie?
Iya, betul sekali Friska, kalau tadi saya bisa menggambarkan bagaimana pertama kali melihat titik-titik kecil itu ya sudah mulai terbang. To all to overcome stress.
Dan juga saat ini sudah banyak sekali ribuan menghiasi langit.
Pertama di atas Candi Borobudur, bisa dikatakan saya sangat terharu, terenyuh karena ini juga menjadi momen pertama saya, Friska dan juga saudara.
Untuk menyaksikan magical moment. Dan untuk di situasi di lapangan Kinari maupun juga di sekitar altar.
Ini juga semuanya sangat antusias ya, semuanya keluar mengeluarkan handphone mereka, mengabadikan momen.
Ada yang mengucap syukur. Bagaimana akhirnya pada tahun ini juga bisa dilihat.
Momen-momen yang indah salah satunya adalah melihat doa dan juga harapan dan juga ucapan syukur ini bisa dilayangkan.
Melalui salah satunya adalah lampion-lampion yang diterbangkan. Ada ribuan lampion yang diterbangkan.
Ini juga menunjukkan bagaimana api yang menyala sebagai simbol penerang.
Kalau tadi salah satu Bante bercerita bagaimana api yang menyala maupun juga yang menjadi penerang.
Ini juga bisa berdampak bagi sekeliling. Bagaimana ini juga menyimbolkan setiap kebaikan-kebaikan.
Setiap kesabaran maupun juga perbuatan-perbuatan kasih yang ditunjukkan dari umat Buddha ke sekeliling.
Ini juga bisa berdampak seperti lampu, seperti lampion di tengah malam hari, di tengah gelapnya malam.
Ini bisa terlihat dan juga menjadi fokus dan juga bisa menjadi daya tarik bagi masyarakat di sekelilingnya.
Ataupun juga makhluk hidup lainnya.
Maka dari itu memang selain momen-momen keindahan dari lampion-lampion yang menghiasi langit di kawasan Candi Borobudur ini.
Juga maknanya sangat menyentuh hati ya, sangat dimaknai, sangat dirasakan sekali.
Bukan hanya oleh umat Buddha saja, tapi juga oleh peserta-peserta.
Yang hadir dan juga ikut menuliskan doa, ucapan syukur dan juga harapan mereka di lampion-lampion.
Jadi tentu saja ini sebuah pengalaman yang tentu saja tidak bisa dilupakan karena banyak sekali yang sudah mengantri.
Tentu saja untuk bisa ikut berpartisipasi secara langsung melepaskan lampion dan juga melihat prosesi Waisak di Candi Borobudur, Friska.
Nah, kalau misalnya kita juga melihat tadi ada beberapa prosesi-prosesi lainnya.
Ini juga bisa digambarkan bagaimana para umat Buddha yang ada di sini, mereka juga dengan sukacita melaluinya.
Mengikuti prosesi demi prosesi, karena ini juga menjadi sebuah kebanggaan, kebahagiaan ketika mereka bisa ada di tempat ini.
Dan juga mengikuti secara langsung Waisak ataupun detik-detik Waisak yang tadi dilambangkan dengan pembunyian gong 3 kali.
Dan juga memercikan air berkat.
Ya, Trixie, luar biasa betapa khidmat.
Terharu ya, apalagi kalau berada langsung sangat menyentuh. Menyentuh ya. Sangat.
Kalau berada di Candi Borobudur pasti bisa merasakan atmosfernya.
Karena kita tahu, saudara, bahwa lampion ini merupakan simbol penerangan ya Mas Kevin ya, lalu juga penerangan batin, kedamaian batin, ketenangan, kebahagiaan dan juga tercapainya harapan, doa dan cita-cita yang baik.
Dan tadi impiannya sudah dicatat satu persatu ya di stiker yang diterbangkan di dalam lampion.
Dan jangan lupa, selain harapan yang belum terkabul, juga ada rasa syukur di dalamnya bagi pencapaian-pencapaian yang sudah dicapai.
Jadi pengalaman saya ketika kita melaksanakan itu juga ada yang bersyukur bahwa dia misalkan punya anak, dia punya keluarga yang indah, dia punya karir yang baik, dan lain sebagainya.
Jadi inilah tadi satu momen, makanya tadi kenapa kita lihat raut wajahnya itu begitu emosional.
Saat diterbangkan itu betapa bahagia sekali raut wajahnya, tapi juga berkaca-kaca kalau kita lihat ya tadi bagaimana ekspresi umat yang ada di sana, karena memang wujud rasa syukur, wujud juga pengharapan doa.
Doa di kemudian hari diharapkan juga ada kehidupan yang baik, damai bagi semesta.
Mas Kevin, kalau kita lihat tadi kan memaknai bagaimana peristiwa penting dari
Yang kedua tadi ketika momen di usia 29 tahun, Buddha dengan kesadaran penuh, beliau meninggalkan kemewahan istana.
Dan harus menjalani kehidupan sebagai seorang petapa itu selama 6 tahun, mulai dari metode yang sangat menyiksa diri sampai metode yang apa namanya nyaman gitu.
Tetapi pada akhirnya Pangeran Siddhartha, Petapa Siddhartha itu menemukan jalan.
Dan ketika beliau sudah hampir mati di proses pencarian itu, dia menemukan sebuah pencerahan.
Yang akhirnya datang tiba di momen malam Waisak seperti ini.
Di detik-detik itu beliau mencapai pencapaian agung.
Nah, momen terakhir itulah ketika di usia itu terjadi di usia 35 tahun.
Berarti dan setelah usia 35 tahun, beliau sampai ke penghujung hidupnya.
Berarti ada 45 tahun beliau melakukan pelayanan.
Nah, di momen meninggalnya di usia 80 tahun ini juga di waktu yang bersamaan.
Yaitu di malam Waisak yang kita tahu seperti ini.
Apa pesan yang bisa disampaikan untuk umat Buddha dan juga umat beragama lainnya apa pun di Indonesia?
Bahwa bagaimana semangat keberagaman ini menuju kedamaian bagi semesta bisa dirasakan di momen Waisak ini.
Waisak selalu membawa pesan bagaimana kita mengintrospeksi diri.
Mau berani melepas, tidak melekat, dan yang paling penting adalah toleransi yang tinggi.
Bagaimana Buddha ajarkan, dan momen-momen ketika beliau mau turun ke masyarakat selama 45 tahun ini adalah momen untuk melakukan transformasi sosial.
Nah, momen Waisak sebenarnya bisa dinikmati tadi, boleh kita melakukan prosesi, meditasi, pelatihan diri, pelepasan lampion.
Tapi jangan lupa juga ada pesan untuk mau berkarya buat orang banyak.
Nah, inilah sebenarnya pesan Waisak yang mau disampaikan.
Dengan semangat itu kita percaya tadi kehadiran kita ini memberi dampak kepada makhluk, semua makhluk.
Sesuai dengan doa-doa yang selalu dilantunkan dalam agama Buddha.
Kita mau memberi hikmat, nikmat, dan kebahagiaan buat semua makhluk.
Tetapi itu tidak bisa terjadi kalau kita hanya menyimpan untuk diri sendiri.
Semoga di tahun ini Waisak juga membawa kedamaian termasuk kepada bangsa kita.
Dan kita percaya kita sudah di track yang tepat, pembangunan terjadi mana-mana.
Kedamaian juga terjadi di mana-mana.
Ada perang, ada keributan, tapi di luar.
Kita merasakan bagaimana pembangunan juga terjadi di mana-mana.
Tentu mencapai di tahun 2045 nanti muncul pemuda-pemuda Indonesia yang lebih berkarakter.
Yang tentu yang punya kompetensi.
Mas Kevin Wu, Ketua Umum Dharmapala Nusantara.
Dan saudara, Sabbe Satta Bhavantu Sukhitatta.
Semoga semua makhluk berbahagia.
Saya Friska Clarissa berterima kasih.
Tetaplah di Kompas TV, independen terpercaya, dan menutup laporan khusus ini.
Inilah puisi karya Eko Wahyu Tawantoro, Borobudur.
Purnama berlayar di atas stupa.
Semburat cahayanya yang hangat.
Seolah mendebarkan kedamaian dan welas asih bagi sesama.
Juga bagi segenap makhluk hidup di seluruh jagat raya.
Pada jajaran dinding batu di atas permukaan kolam bunga Padma.
Sang Purnama memantulkan pesan kepada manusia.
Kesadaran keberagaman adalah jalan hidup luhur, harmonis dan bahagia.
Pada hari yang indah ini, mari kita berdoa.
Untuk cinta, kedamaian, dan keselarasan di dunia.